Aku siap menjadi pengikut.
Simpan saja bualanmu.
Jangan terlalu banyak membual.
Bikin kepalaku pusing.
Karena kau sudah semakin tua.
Kalian mempunyai dua pilihan.
Tetap di sini terikat dan terjemur.
Atau kalian bebas.
Dan mengabdi menjadi pengikutku.
Apa kau tidak salah, Argadana?
Menjadikan mereka pengikutmu.
Maka dengan mudah.
Mereka bisa mengkhianati.
dan bisa mengkhianatimu
Jangan khawatir, Nyai.
Tidak semudah itu.
Bila mereka ingin.
saya tidak mau
saya tidak mau
Saya mau.
Paman Argadana.
Yang penting teh saya dibebaskan.
Dari ikatan ini.
Itu bebas.
Terima kasih, Paman.
Bagaimana dengan kau?
Tidak, tidak.
Tidak. Aku tidak suka.
Jadi.
Kalau itu pilihanmu.
Kau sendiri yang akan rugi.
Kau terlalu banyak bertingkah.
Aku siap menjadi pengikut.
Ah.
Simpan saja bualanmu itu.
Jangan terlalu banyak membual.
Bikin kepalaku pusing.
Karena kau sudah semakin tua.
Lebih baik kau banyak-banyak berdoa.
Ini bukan waktunya.
Ada hal yang lebih penting.
Kenapa diobatin nih, Mas?
Kan mereka teh mau menangkap kita atuh.
Saya membuat Paman Wisma terluka.
Padahal kami baru saja ingin menangkap kalian.
Kenapa Raden yang mau minta maaf atuh?
Kan mereka yang salah.
Tidak ada yang benar dan yang salah.
Mereka menjalankan tugas.
Terus siapa yang salah atuh, Raden?
Perang hanya mengajarkan bagaimana cara melawan musuh.
Hanya menjalankan tugas dari pemimpinnya.
Makana perhatikeun atuh.
Paman Wisnu.
paman semua sekarang boleh pergi kembali ke karang sedana
Sana.
Kami tidak salah dengarnya, Mas.
Kalian tidak salah dengar.
Kami tidak ditawan.
Pajajaran tidak pernah memusuhi Karang Sedana, Paman.
Lebih baik sekarang kalian pergi saja.
Karena aku dalam keadaan
Buta! Ini semua karena Kian Santang.
Untuk membangkitkan semangat, kau harus tetap semangat, Rai.
Benar kata Raka Argadana.
Aku tidak boleh larut dalam kesedihan.
Aku harus membalaskan dendamku.
Aku harus bisa.
Walau dalam keadaan buta.
Bagaimana keadaan Gusti Ratu sekarang?
Alhamdulillah, Lilis. Aku sudah baik-baik saja.
yuk kutolong aku
Bukankah perempuan itu yang menyerang kita tadi malam?
Perempuan itu yang membuat kita hampir celaka.
Dasar perempuan bodoh.
Kamu harus menahan emosimu. Jangan bertindak gegabah.
Tapi aku benar-benar marah, Nini.
Aku juga marah sama dia.
Tapi kamu harus ingat kita itu sedang menyamar.
Jangan sampai penyamaran kita terbongkar.
Lilis, antar aku kembali ke kamar.
Baiklah, Gusti Ratu, mari.
Aku ada ide. Apa itu?
Aku
Aku
Kau
padahal kalau kutipan pregunt ihremu righteous